Nih, Engkong mau tanya, siapa yang duluan buang boneka kalian? Sinyo, anak lu. Bukan.
Jelas. Bisa-bisa keluarga lu aja lo. Astagfirullahaladzim, ada apa sih nih? Rame banget. Tuh nggak berisiknya sampai ke
Dalam. Ada apa nih Bang Tohir? Porosani. Maafin nih sebelumnya. Ini nih, Pok. Aduh, cucu empok.
Amin ini kelaher. Anak saya dikejar lepek, diceburin, sekarang meriang. Bukan, Pok. Yang
Salah itu sebenarnya anak si Tohir. Dianya aja datang-datang tantang tentek. Jali, Bang Tohir minta maaf kalau.
Dengerin dulu. Iya, ini gue denger. Lu minta maaf sama Maimunah. Aduh, Bang, ngapain minta maaf sih belum lebaran?
Udah dengerin gua. Nanti kalau sampai Meman nyautin lu, lu diem aja. Lu jangan ngelawan.
Wajar dia belain bininya. Kalau lu sautin si Meman, yang ada bisa berantem sama keluarga jadinya.
Siap, Pak Bos. Oke, oke, abangku ganteng. Oke, gua akan minta maaf ya, walaupun belum lebaran. Mau ke mana lu? Minta maaf.
Gue lagi disalahin emak. Dia nyantai aja kagak ngedablek. Aduh, masuk jangan.
Masuk, jangan. Oh jangan, masuk. Oh jangan. Masuk. Masih di mari. Ngapain di mari? Ini lagi benerin kerudung dulu.
Kan harus rapi. Bang. Bang.
Maafin Ian ya. Ini mulus lemes banget sih, nggak tahu kenapa. Yan, lu kan punya masalah bukan sama gua, sama mbak lu.
Minta maaf sama dia dong. Hehe. Oh iya ya. Mbak, ih, maafin ya nih. Maafin. Bener-bener enggak minta maafnya. Dari hati.
Enggak. Iya beneran dari hati, mas dari jantung. Kamu itu harus menghargai perasaan Mbak. Apalagi perasaan
Iya denger kan Bang ngomongnya kenceng begini.
Ya bereaksi dong, gimana kayak gitu, jawab apa?
Ya masa mesti lompat-lompatan sih, Mbak?
Ya jangan, di sini aja.
Oh, belum selesai ngomong kok.
Alhamdulillah, Al itu nggak denger.
Coba kamu pikir kalau dia dengar, gimana perasaannya dia?
Yan, mendingan ini dijadikan pelajaran.
Kalau ini kejadian sama anak lu.
Perasaannya gimana coba?
Ambyar Yan, ambyar.
Iya, tapi kan rumah tangga Ian gak pernah
Eh, kok dia ngomongnya gitu?
Kerasa kan sekarang?
Lu mau ke mana?
Mau ke kamar emak.
Belum pindah, masih di sono kamarnya.
Orang lagi emosi.
Mak, udah deh, Mak. Jangan nangis mulu.
Iya, Mak. Ini.
Ya, Mak ya. Ayo, Mak.
Mak, maksud Muna bukan mau nyakitin Al kok, Mak.
Udah jangan lama-lama, pakai dijelasin.
Langsung minta maaf, cium tangannya.
Demen banget lu ya kalau emak nasehatin.
Ngomel sama anak tuh boleh.
Tapi jangan nyubit.
Mak kagak demen tuh. Iya, Mak.
Kecil kok, Mak.
Maksudnya bukan mau nyakitin.
Oh iya, emang kecil nyubitnya.
Tuh, lihat tuh.
Masih aja ngejawab.
Bikin pegel hati emak.
Tahu nggak sih?
Pegel hati Mbak.
Man, ajarin, Man.
Buruan minta maaf.
Ilaha illallah. Yo sabar toh. Buruan. Buruan teh.
Iki arep to sik to.
Main pegang aja lu.
Masih bercanda aja.
Iki angkat.
Mak kok aku perlu nih. Mak. Muna.
Bener-bener minta maaf.
Makanya lu jadi laki jangan lembek banget, kenapa sih bikin malu emak aja lu.
Jangan takut sama bini.
Mak, yang galak itu si Papi sama Dina.
Ih, mak kayak nggak tahu aja.
Ya kan, Pi.
Udah.
Pokoknya mah gak mau tahu.
Mulai sekarang lu pada ajarin bini-bini lu supaya punya adab.
Bukan mak gila hormat, tapi mak pengen punya mantu yang beradab.
Jangan cantik-cantik berilmu tapi nggak beradab. Iya, Mak.
Nanti kita bakal ajarin deh bini kita.
Nah, gayanya lihat.
Gula misro dateng.
Udah, Mak, maafin aja, Mak.
Semua kan anak mantu emak.
Mereka sayang kok sama emak.
Tumben bener ngomongnya.
Adek lu tuh.
Semuanya sayang emak.
Makasih.
makasih ya emak
Makasih ya.
Makasih ya, Mas.
Jangan pulang lagi.
Ah, mau nongol bagaimana gak bebas-bebas aja.
Ini kan jalan umum.
Blacky siapa sih?
Ngeliat gitu si anjing.
Abang udah dua kali nih, eh.
Saya lagi kesel nih.
Saya lagi nyari si Memet sama si Jali.
Yang badannya gemuk, gempal, hitam.
Nggak enak dilihat.
Satu lagi kecil tuh.
Hah, kesel banget anak saya.
Coba dibikin basah kuyup.
Si Memet tuh anaknya si Ian.
No, yang rumah di ujung sono no.
Bikin kesel hati aja.
Apa lagi sih?
Urusan belum kelar.
Abang lihat tuh si Blacky?
Mana gua tahu.
Udah tiga lu ngomong begitu ya.
Hitam, jelek, gendut, kecil.
Harga diri gue dong.
Tempe beginian lo ambil.
Ya tuker sama nasi.
Enak ya.
Iya nih.
Lu mau ke mana lu? Mau ke mana lu?
Lu ceburin apa salahnya?
Sampai lepek begitu sekarang meriang.
Anak lu aja yang penyakitan.
Lu udah tua mesti ke masjid.
Kenapa main anak kecil?
Ngapain anak saya? Ih, kamu orang tua nggak tahu malu ya?
Bukan orang tua.
Anak lu yang lu didik, tau gak lu?
Mama, Mama, tolongin Mama.
Ini urusannya belum selesai, tau gak lo?
Tohir mukanya gile lo ya.
Lepasin mamang gua tuh. Mamang, mamang.
Eh, Bang Tohir, lu apa-apaan sih, Bang?
Demennya nyari masalah mulu sama keluarga gua.
Lu tanya sama dia berdua.
Anak gue dikejar basah kuyup.
Bawa ke dokter.
Ini bicara harga diri tau nggak lo?
Harga diri, harga sembako.
Eh, anak gua mah anak imut-imut.
Nggak mungkin dia berbuat jahat.
Lu jangan denger anak lo.
Anak gue diseksa tau gak lo?
Gak percaya gue.
Siapa yang duluan buang boneka kalian?
Ini saksinya udah jelas.
Bisa-bisa keluarga lu aja lo.
Astagfirullahaladzim, ada apa sih nih?
Tuh gak berisiknya sampai ke dalam.
Ada apa nih Bang Tohir?
Eh, Porosani.
Maafin nih sebelumnya.
Amin ini kelaher.
Anak saya dikejar lepek diceburin.
Itu sebenarnya anak si Tohir.
Dianya aja datang-datang tantang tenteng.
Bang Tohir, minta maaf kalau gitu ya.
Gimana kalau anaknya dibawa ke rumah sakit?
Jadi nanti biayanya biar emak aja yang tanggung.
Jangankan rumah sakit.
Saudara-saudaranya dokter semua.
Dari dokter manusia sampai dokter hewan.
Rumah sakit saya beli kalau dia mau jual.
Ini bukan soal duit.
Ini soal harga diri saya, anak saya, aset saya dihina, diceburin begitu.
Siapa yang nggak sakit?
Mak tahu kalau duitnya Bang Tohir itu banyak.
Tapi jadi kita mesti gimana?
Sebagai adab ketimuran minta maaf dong.
Oh, enak aja, Po.
Minta maaf sama Bang Tohir.
Yaudah, Om.
Karena lu manggil om nih, gue maafin.
Ya Om Tohir, maafin.
Tohir, tantangan iler.
Lu masih panjang-panjangnya aja.
Lama-lama gue timbuk pakai bola bekel lu. Iya nih.
Jangan suka tua-tuain masalah anak.
Ntar anak-anak udah pada akur, lu pada masih pada musuhan.
Maafin sekali lagi ya Bang Tohir ya.
Kalau orang ngejar dunia aja.
Kayak lo, dunia nggak dapat, akhirat jauh.
Awas cari masalah lagi sama keluarga gua lu ya.
Jadi.
Ini.